Kalau yang menjawab saya.
Ini pertemuan kedua.
Pertemuan pertama terbuka lebar.
Untuk kemungkinan Gerindra dan Demokrat berkoalisi.
Setelah sekian hari kami bekerja.
Hari ini saya mengatakan pintu itu makin lebar.
Dan insya Allah, insya Allah.
Dengan izin Allah Subhanahu wa taala.
Kita bisa dipertemukan untuk melakukan perbaikan.
Dan perubahan 5 tahun mendatang.
Ke arah yang lebih baik.
Kalau ditanya apakah masih ada diskusi.
Pak Prabowo presiden atau tidak.
Kami datang dengan satu pengertian.
Pak Prabowo adalah calon presiden kita.
Baik, saya kira cukup ya.
Ya, cukup ya. Ya. Oh, Komando, Pak. Sapta Marga.